Komisi 3 DPR RI hari ini kembali menggelar rapat bersama Komite Koordinasi Nasional Pencegahan dan Pemberantasan TPPU.
Terkait dengan temuan transaksi janggal Rp349 triliun.
Dan bergabung bersama kami koresponden CNN Indonesia, Ausurio Ndolu di Kompleks Parlemen Jakarta. Halo, selamat sore.
Rio, poin penting apa saja yang kemudian menjadi pembahasan dalam rapat di sore hari ini?
Ya, selamat sore Bram. Benar sekali bagaimana rapat pada hari ini antara Komisi 3 DPR dengan Komite TPPU.
Yang tadi dihadiri langsung oleh Menko Polhukam dan juga Ketua Komite TPPU Mahfud MD.
Kemudian juga ada Sri Mulyani sebagai anggota dari Komite TPPU dan juga Ivan Yustiavandana.
Sebagai kepala PPATK dan juga.
Sekretaris dari Komite TPPU yang turut hadir dalam agenda rapat dengar pendapat umum bersama dengan Komisi 3 DPR pada hari ini.
Rapat tadi dimulai pada pukul 2 siang waktu Indonesia Barat yang saat ini sudah selesai dilaksanakan.
Karena memang tadi Menkeu ataupun Sri Mulyani ada agenda untuk melaksanakan tugas ke luar negeri.
Sehingga rapat tidak bisa dilanjutkan lebih lanjut.
Namun kemudian pembahasan yang ada pada hari ini sudah selesai hingga pada saat ini.
Nah, tadi pembahasannya memang cukup dinamis begitu karena kalau kita melihat bagaimana tadi penjelasan.
Ataupun satu kesimpulan yang disampaikan oleh Mahfud MD dan juga Sri Mulyani.
Ini dalam satu suara bagaimana mereka menyampaikan bahwa tidak ada perbedaan data dari apa yang dipaparkan oleh Kementerian Keuangan.
Dalam rapat bersama dengan Komisi 11 DPR dan juga Menko Polhukam Mahfud MD dalam rapat bersama dengan Komisi 3 DPR.
Nah, untuk mendalaminya saya sudah bersama dengan anggota Komisi 3 DPR.
Dari fraksi PDI Perjuangan, Johan Budi. Selamat sore, Mas Johan.
Mas Johan, ini tadi kita lihat bagaimana paparan data yang disampaikan ini sepertinya semua sepakat bahwa tidak ada perbedaan data begitu ya.
Namun sebelum kita masuk ke substansi, saya ingin bahas dulu terkait dengan psikologis rapat yang memang mungkin sedikit berbeda.
Jika kita bandingkan dengan rapat yang sebelumnya.
Bagaimana ini tidak ada kegaduhan yang memang cukup di highlight pada rapat sebelumnya dengan Pak Mahfud MD.
Lalu kemudian hari ini rapat begitu.
Tenang, fokus membahas satu titik saja begitu.
Apa pendapat Anda tentang rapat pada hari ini?
Ya, jadi kalau kita compare dengan rapat yang kemarin ya, yang sebelum ini dengan Pak Mahfud, dengan para PPATK.
Memang tadi suasananya adem ya.
Artinya ada quote unquote kesepahaman lah.
Yang sebelumnya sempat terjadi pro dan kontra seolah-olah ya.
Seolah-olah ini direduksi menjadi persoalan orang-orang di Komisi 3 versus Pak Mahfud MD.
Kemudian direduksi seolah-olah ada perbedaan data antara Pak Mahfud dengan Bu Menkeu gitu kan.
Nah, tadi penjelasan Pak Mahfud yang kemudian dilanjutkan dengan penjelasan Bu Sri Mulyani.
Yang perlu digarisbawahi adalah ternyata tidak ada data yang berbeda.
Cuman cara pandang itu.
Kalau media itu mungkin angle-nya agak berbeda.
Itu pendapat mereka ya.
Tapi saya bukan, kalau kamu naik ke saya bukan soal data itu sama atau tidak.
Bukan soal ini Komisi 3 versus Mahfud MD.
Saya justru lebih fokus kepada apa goalsnya ini.
Apa dampak dari kegaduhan ini bagi negara.
Bagi pemerintah ini ada uang masuk nggak gitu.
Yang awalnya 300 T menjadi 349 T yang kemudian ramai di publik.
Yang saya yakin persepsi publik pasti awal-awal itu akan mengarah pada ada moral hazard.
Yang terjadi di
Ada pegawai Kemenkeu yang melakukan itu.
Seolah-olah itu yang muncul di persepsi publik.
Kemudian perlahan ini ternyata data itu akumulasi 2009 sampai 2000.
Kemudian muncul lagi penjelasan bahwa data itu terbagi gitu ya.
Ada yang ke Kementerian Keuangan, ada yang ke penegak hukum.
Ada yang berupa LHA, saya tadi agak kaget ya.
Ternyata 300 surat itu ada yang LHA, laporan hasil analisis, ada yang tidak gitu.
Yang ke Kemenkeu.
Saya baru tahu dari Menkeu tadi yang menjelaskan.
Informasi terus bertambah.
Kemudian terakhir tadi begitu mendengar penjelasan Bu Sri Mulyani yang dia menjelaskan dengan detail ya.
Surat itu kemudian apa tindak lanjut yang dia lakukan di dalam Kementerian Keuangan.
T sudah menghasilkan tindakan ini, ini, ini.
Yang segini T sudah ini.
Yang 189T yang soal emas itu ternyata juga sudah ada keputusan pengadilan yang berkekuatan hukum tetap.
Jadi kalau dari penjelasan itu lantas apa sebenarnya 349T itu gitu loh.
Kalau kita mau jujur ya sekarang, itu hilang aja nanti minggu depan juga isu ini hilang itu.
Karena itu tadi ternyata sudah ditindaklanjuti ya.
Saya sampaikan berkali-kali.
Saya sangat mendukung Pak Mahfud MD untuk membongkar ini.
Karena mungkin Pak Mahfud MD ini juga quote unquote agak melihat kok nggak ditindaklanjuti gitu.
Mungkin dengan disampaikan ke publik dan saya mendukung sepenuhnya, itu bisa diusut secara terang.
Nah, ini kan kemudian tadi Mas Johan sempat menyebut bahwa ada persepsi publik yang kemudian kalau kita lihat di media sosial atau masyarakat ketika Pak Mahfud menjelaskan bahwa ada transaksi mencurigakan sebesar 349 triliun.
Masyarakat memberikan dukungan kepada Pak Mahfud begitu.
Lalu kemudian dalam rapat tadi Mas Johan sempat bilang bahwa ini bisa besar kemungkinan bahwa ini akan anti klimaks nantinya.
Karena semua sudah dijawab oleh Kementerian Keuangan.
Dengan sangat detail.
Dari Komisi 3 sendiri atau dari Anda, Mas Johan Budi, apa yang Anda lihat, apa yang kemudian ingin ditunjukkan ataupun apa yang sebenarnya ingin dikedepankan oleh Pak Mahfud terkait dengan hal ini?
Ya gini, saya tentu tidak mewakili Komisi 3 ya, karena suara mungkin bisa beda.
Kalau saya melihat yang tadi ya, karena ada sanksi administrasi juga.
Yang hasil dari itu yang dilakukan oleh Kemenkeu.
saya lebih tertarik pada angka yang satu ratus delapan puluh sembilan

Pak Mahfud juga menyampaikan kan akan ada satgas yang case building lagi gitu.
Ini kan sudah ada putusan pengadilan tetap ya.
Saya setuju juga kemudian kalau timnya itu jangan hanya tim itu juga harus ada independen.

Kalau yang itu dibalikin lagi, ya kayak jeruk makan jeruk.

Itu di dalam itu misalnya melibatkan orang Kementerian Keuangan gitu misalnya.
Ikut jadi apa pun jabatannya ya.
Kemudian tadi saya mengusulkan agar data ini juga diserahkan ke KPK.
Karena KPK kan independen ya, di luar pemerintah.
Mungkin dengan data itu bisa dilihat kembali.
Karena ini putusannya sampai PK.

Jadi hiruk pikuk yang kemarin itu terus.
Mana yang belum.
Dan gitu.
jadi biruk pikuk yang kemarin itu terus dikawal

Apa? Musim.
diselesaikan yang mana dong

makanya ada artikel lima saya
makanya ada artikel lima saya

Bahkan dia juga bisa menjelaskan yang tidak diserahkan ke Kemenkeu.
Yang diserahkan ke penegak hukum.
Itu juga sudah ada 18 yang bahkan sudah diputus oleh pengadilan gitu loh.

Terus yang tersisa apa gitu?
Kalau mau bikin satgas, yang disatgasin itu yang mana gitu.
Kan nggak dipilah-pilah itu, gitu loh.
Karena itu yang gedenya dulu deh, yang 180.
Century aja yang berapa triliun aja ribut seluruh masyarakat Indonesia.
Ya itu dulu lah menurut saya, itu dulu.
Tapi melibatkan KPK menurut saya.
Nah, memang untuk sebagai gambaran untuk masyarakat bahwa bagaimana dalam
Konferensi pers kemarin yang telah dilakukan karena memang Komite TPPU ternyata setelah rapat dengan Komisi 3.
Sudah melaksanakan rapat sebanyak 5 kali setelah dengan Komisi 3 kemarin ya.
Salah satu poinnya adalah membentuk Satgas yang namun tadi dapat kritik juga dari Komisi 3.
Bahwa isinya kok institusinya sama-sama saja begitu.
Tapi kalau ditanyakan apakah memang ini menjadi solusi yang memang cukup akan efektif.
Atau sebenarnya akan ada langkah dari Komisi 3 lebih baik membentuk misalkan pansus ataupun hak angket, bagaimana?
Gini, kalau di Komisi 3 tadi kalau dari apa yang disampaikan oleh Ketua Rapat bahwa ini diakhiri sampai di sini dulu rapatnya ini.
Nanti kita akan adakan rapat lagi.
Kan belum ada kesimpulan.
Nah, kita rapat lagi.
Nah, nanti di dalam rapat berikutnya tadi kalau saya menyitir apa yang disampaikan oleh ketua rapat ya, bahwa nanti di dalam rapat berikutnya itu akan ada jawaban dari pertanyaan-pertanyaan.

Mungkin dari situlah ada kesimpulan apakah ada pansus, apakah.
nah mungkin dari situlah ada kesimpulan apakah ada pansus apakah ada apa tindak lanjutnya itu nanti setelah ada pertemuan
Tapi bagi saya yang penting adalah apa yang sudah ramai, yang kemudian memunculkan persepsi yang tidak baik kepada pajak, kepada bea cukai.
tapi bagi saya yang penting adalah apa yang sudah ramai yang kemudian memunculkan persepsi yang tidak baik kepada pajak kepada biaya cukai
Masih banyak orang bea cukai yang baik ya, tapi stigma atau persepsi yang
Muncul ketika awal-awal 300.

Nah, ini jangan hanya sekedar itu gitu loh. Apalagi nanti isu ini kemudian tergerus oleh isu-isu yang lain.
Apalagi ini menjelang tahun politik, menjelang pilpres-pilpresan, ini tenggelam, muncul isu lagi pro dan kontra, sebentar tenggelam lagi.
Tapi nggak ada hasilnya buat bangsa.
Terakhir Mas Johan Budi, ini untuk menjawab bagaimana persepsi publik yang kemudian ini melihat bahwa
Memberikan dukungan penuh kepada Pak Mahfud MD sebagai Ketua Komite TPPU.
Lalu kemudian juga kita ingat sebelumnya dalam rapat Komisi 3 banyak juga yang menilai bahwa DPR terkesan untuk tidak mendukung langkah dari Pak Mahfud untuk membongkar 349 triliun.
Bagaimana komitmen dari DPR terakhir?
Saya mendukung ini dibongkar.
Dan saya lihat teman-teman di Komisi 3 juga tidak ada satupun yang kemudian menghambat ini dibongkar.
Bahkan kalaupun ada pansus.
Pansus itu adalah dalam rangka untuk ini agar dibongkar sejelas-jelasnya.
Kalau bahkan tadi Pak Mahfud kan dia bilang ditanya setuju juga kalau ada pansus atau yang lain ya.
Poinnya kan tujuan kita sama.
Ini dibongkar sedetil-detilnya.
Tapi ada goalsnya, ada tujuannya, ada apa yang mau kita capai dengan rame-rame ini.
Ya harusnya ada uang yang harus dikembalikan dong.
Kalau ini sebagai bentuk kejahatan, apalagi di awal-awal kan TPPU, TPPU, TPPU.
Kemudian hasilnya selain habis itu udah hanya satgas saja gitu misalnya.
Dan Satgas ini juga nanti kita lihat bagaimana.
Kita pernah mendengar ada saber pungli.
Pernah dengar nggak?
Sekarang ke mana itu? Saber pungli misalnya.
Jadi ya kita mendukung.
Kita mendukung ini dibongkar total ya, dan duit negara kembali.
Oke, baik. Cukup informasinya Mas Johan Budi.
Terima kasih banyak.
Kita nantikan bagaimana langkah dari Komisi 3 bersama dengan Komite TPPU ke depan.
Apalagi adanya pembentukan Satgas ini begitu ya.
Terima kasih Mas Johan Budi.
baik terima kasih
Berikut informasi dari anggota Komisi 3 DPR dari fraksi PDI Perjuangan Johan Budi.
Yang menyatakan bahwa akan mendukung Komisi 3 DPR akan tetap mendukung bagaimana Komite TPPU.
Akan menyelesaikan ataupun membuka ataupun memperjelas kepada publik.
Terkait dengan transaksi mencurigakan 349 triliun.
Apalagi adanya ide untuk membentuk satgas untuk memonitor kasus ini.
Agar tidak anti klimaks begitu kalau seperti yang disebutkan oleh Johan Budi.
Baik, terima kasih atas laporan Anda.
Ausurio Ndolu yang melaporkan langsung dari Gedung Senayan, Jakarta.
Selamat kembali bertugas.